dia kabur pakai baju yang lain
Pakai sayur nggak?
Kalau setiap hari makannya tempe dan kuah sayur doang,
Mana bisa gemuk, Kang?
Saya lagi diet.
Diet atau nggak punya duit?
Diet, karena nggak punya duit.
Bang, lihat supir bajai yang pakai baju merah nggak?
Saya ngeliatnya yang pakai baju hijau.
Saya nyarinya yang baju merah.
Tapi saya ngeliatnya yang pakai baju hijau.
Dia itu kan sebetulnya cantik.
Bang, lihat supir bajai yang pakai baju merah nggak, Bang?
Sudah langganan, Mas?
Saya lagi nyari supir bajaj yang pakai baju merah, Bang.
Sama saya juga sama aja, Mas.
Lois itu kan orang tuanya kecukupan.
Kok nggak kuliah?
Saya Lilis, bukan Lois.
Bang, lihat supir bajaj yang pakai baju merah nggak, Bang?
Baju merah kedombrongan.
Oh, dalemannya kaos hitam gambar huruf S.
Itu teman saya.
Kalau lagi nggak narik, dia biasa nongkrong di warung Lilis.
Wah, nyarinya susah.
Mending saya anterin.
15.000.
15.000. Ya.
Ongkos anternya.
Tapi tangan saya jangan ditarik-tarik kanan kiri.
Kang Parman mau diapain?
Cuma mau ditanyain.
Yang waktu itu saya tangkep.
Cuma gara-gara situ dia lolos lagi.
Situ ngebekap saya sampai pingsan, jadi lolos.
Jadi pencurinya dia, bukan situ.
Kamu lagi ada urusan nggak?
Mau ikut nggak?
Lama banget tau gak?
Mau lihat barang-barang Cina, Pak?
Tenang, ini gunting kuku asli made in China.
Kalau bohong saya dosa dong. Ini beneran asli made in China.
Kalau ya udah berarti percaya dong.
Ini gunting kuku asli made in China.
Mati gue.
Gimana, Mbak? Jadi nggak?
Mbak, mau nggak?
Saya nggak suka buatan Cina.
Saya cinta produk dalam negeri.
Ini emang made in China, tapi buatan Indonesia.
Perempuan tadi?
Yang tadi sama kamu.
Dia nggak suka made in China.
Dia kabur, Bang.
Dia kabur, Pak.
ke bajau yang lain
siapa soal mau kenalan
enggak enggak enggak
Hah, balikin laptop.
Urusan sudah selesai.
Saya narik dulu.

jangan lupa like subscribe dan share ya